Pacarnya Adriana ya?
Aku gak mau.
Aku gak mau Boy jadian.
Aku harus telepon Boy sekarang juga.
Tadi aku ngeliat kamu sama cewek lain, Boy.
Kamu udah punya pacar?
Terus apa urusannya?
Sama lo kalau gue udah punya pacar.
kamu dengerin yang aku bilang ya
Kamu dengerin aku, Boy.
Sorry.
Aku masih sangat menyayangi dan mencintai kamu, Boy.
Aku masih tidak bisa menerima kalau kamu deket sama cewek lain.
Adriana udah deh.
Lo tuh gak usah urusin hidup gue.
Kan sekarang hidup lu tuh udah tenang, udah enak.
Udah nikah kan sama kayak kakek.
Maksud gue udah nikah sama om om.
Boy, kamu dengar dulu, Boy.
Ini hanya sementara.
Nanti aku akan ceraikan suami aku, Boy.
Kamu mau kan balikan lagi sama aku setelah aku cerai dengan dia?
Berarti lo mau melorotin hartanya dulu sampai habis.
Terus cerai? Iya.
Kamu harus ngerti.
Adriana, asal lo tau ya.
Gue tuh bersyukur banget udah pisah sama lo.
Ternyata Tuhan masih sayang sama gue.
Dia udah nunjukin ke gue betapa gak baiknya lo buat gue.
Wih, kok dimatiin sih?
Aku mohon.
Aku, Boy.
Boy itu gak sejelek yang gue pikirin.
Dia cowok baik kok.
Tapi kok parah banget ya.
Dia udah baik, sering nolongin gue.
Tapi setiap kali ketemu, gue jutekin.
Bikin sakit perut.
Terus gue tonjok lagi.
Aduh, oon banget sih gue.
Gue kan gak ada nomor telepon Boy. Waktu itu gue nolak dikasih.
Itu pasti ya.
Eh, tapi tunggu dulu.
Baju, rumah, kaki, sepatu, apa?
Ya nomor HP lah, nomor apaan lagi?
Cie, beraninya di HP.
Macem macem ya sama gue ya. Udah buruan sekarang juga kasih ke gue.
Ya udah ya, nanti gue BBM.
Tapi besok aja.
Sekarang dong, gue butuh banget nih.
Enggak kok gue cari ya udah sekarang.
Pacarnya Adriana ya?
Kenapa sih ini Adriana?
Ada apa, Dan?
Mang Diman mau HP nggak?
Iya tuh mau pisan, Den.
Ini buat Mang Diman ya.
Ih, meni bagus pisan.
Kalau ada cewek yang nelpon terus nanya nanyain Boy.
Mang Diman angkat aja, terus bilang gak kenal.
Bagus euy.
Mimpi apa ya semalam ya?
Boy.

boi terima kasih

Percaya sama aku.
Dari dulu sampai sekarang rasa sayang dan rasa cinta aku.
Tidak akan pernah berubah, Boy.
Aku sangat menyayangi kamu.
Aku sangat mencintai kamu.
Aku tidak mau pisah dengan kamu, Boy.
Ini hanya keadaan aja seperti ini, Boy.
Aku janji, apa pun yang kamu minta akan aku turutin, Boy.
Aku janji, Boy, tapi jangan tinggalin aku.
Aku masih gak bisa rela lihat kamu sama cewek lain, Boy.
Benar kamu cinta saya?
Kalau memang benar kamu cinta saya, cuma satu permintaan saya.
Tapi kok suaranya lain ya?
Sabar, Ira, sabar.
Kuat, Irah, kuat.
Seumur hidup baru kali ini dirayu cewek.
Waktu itu yang ditelepon sama Adriana itu Boy.
Karena ini nomornya sama banget.
Dan nomor yang ada di HP gue kan nomor yang gue ambil dari HP Adriana.
Iya, halo. Selamat malam.
Maaf, bisa bicara dengan Boy?
Boy? Saya tidak kenal Boy.
Suaranya merdu, pasti cantik.
Kita kenalan yuk.